Sampai kapan pun aku bakal nunggu kamu loh.
Mas, dengerin ya.
Jangan pernah ganggu aku dan berhenti untuk hubungin aku.
Dan sebaiknya kamu berhenti untuk berharap aku akan terima kamu ya.
Karena itu gak akan pernah terjadi.
Dari siapa ini?
Selalu aja kayak gini.
Kalau aku angkat dan Andi mengenali kamar ini.
Dia bisa curiga kalau aku di rumah.
Kamu lama banget sih ngangkat teleponnya.
Aku kangen banget sama kamu.
Bener deh, aku kangen banget sama kamu.
Ternyata nahan kangen itu berat banget ya.
Aku juga kangen banget sama kamu.
Sebenarnya kamu tuh sayang sama aku gak sih?
Kamu cinta gak sih?
Kamu rindu gak sih sama aku?
Kok kamu nanya kayak gitu sih?
Kan kamu yang kasih izin untuk ke sini.
Ya udah deh kalau kamu maksa.
Aku akan pulang dan ninggalin semua usahaku selama ini.
Aku gak mungkin.
Nemuin kamu dalam keadaan kayak gini.

Jangan-jangan Andi mulai curiga kalau selama ini dia dibohongin.
Gak mungkin.
Kamu tetap mau suruh aku pulang?
Kamu tuh egois banget.
aku tuh bisa gak lulus tau gak
kamu tuh egois banget ya

Ri, aku cuma pengen kamu pulang sehari aja.
Emang kalau sehari itu akan mengganggu semuanya.
Akan merusak semuanya.
Ya enggak sih, cuma kan belum biayanya, belum capeknya nanti.
Aku cuma minta ketemu aja sama kamu semenit 2 menit.
Tapi kalau emang aku gak cukup berharga buat kamu.
Dari awal juga aku tahu kalau.
Udah cukup ya.
Gak usah dilanjutin.
Ada apa ya Andi sama Riri?
Kayaknya mereka bertengkar.
Belum pernah mereka kayak gini sebelumnya.
Berantem kenapa lu?

gak biasanya lu kayak gini
Gini.
Ada yang ditutup-tutupin sama Riri, Mas.
Berantem kenapa lo?
Gak biasanya lo kayak gini.
Ada yang ditutup-tutupin sama Riri, Mas.

Aku jadi ngerasa.
Selama ini dia tuh gak mencintai gue, Mas.
Dia cuma kasihan sama gue.
Ada seseorang yang dia cintai.
Tapi itu bukan gue.
Di, gue gak bermaksud.
Gue minta tolong sama lo untuk berangkat ke Kalimantan.
Gue curiga dia di sana ketemu sama seseorang.
Laki-laki dan dia jatuh cinta di sana.

Sebenarnya Riri ada di mana sih?
Aku yakin dia nggak di Kalimantan.
Dia pasti disembunyikan di suatu tempat.
Di kota ini.
Gak jauh dari sini.
Aku harus cari tahu.
aku harus cari tau
Mau bantuin.
Ya.
Gue pasti aku bantuin lo.
Ada kiriman bunga lagi buat Mbak Tanti.
Mas, saya jadi penasaran.
Ini siapa sih yang ngirim bunga ke saya?
Saya nggak tahu.
Karena pemesan hanya berpesan lewat telepon.
Dan tidak ingin memberitahukan.
Namanya?
sebelum itu saya permisi mbak ya
Tapi aku tetap yakin.
Pasti Haris yang ngirim.
Gimana bunga yang aku kasih?
Jadi kamu yang kirim bunga itu?
Loh, masih perlu aku jelasin lagi?
Kalau aku cinta banget sama kamu, Tan.
Sampai kapan pun aku bakal nunggu kamu loh.
Mas, dengerin ya.
Jangan pernah ganggu aku.
Dan berhenti untuk hubungin aku.
Dan sebaiknya kamu berhenti untuk berharap.
Aku akan terima kamu ya.
Karena itu gak akan pernah terjadi. Dari siapa ini? Halo ya sayang. Gimana, Ndi?
Telepon florist aku untuk kirim bunga ke kantor kamu.
Itu sebagai permintaan.
Maafku buat semalam.
Ri, yang harus.
Gak seharusnya aku ngomong kayak gitu tadi malam.
Aku kayak gitu karena aku gak kuat.
Nahan kangen sama kamu.
Pasti banyak godaan dan kadang-kadang.
Godaan datang dari cinta berlebih.
Itu udah biasa, Ndi.
Kamu harus percaya, aku nggak pernah.
Justru kamu penting banget buat aku, Ndi.
Kangen, Di. Aku harap.
Tungguin aku pulang. Aku janji.
Begitu tugas aku selesai.
Aku akan pulang dan aku nggak akan.
Pernah ninggalin kamu lagi.
Ya ampun, udah lama banget gak ketemu.
Sejak kamu menikah.
Kenapa kamu gak balik kerja di sini lagi aja sih, Tan?
Abis aku di rumah gak ngapa-ngapain.
Gak ada kegiatan juga, makanya aku ke sini.
Pengen ketemu sama manajer.
Oh, jadi kamu pengen ngelamar kerja gitu?
Walaupun nggak ada lowongan, pasti kamu.
Keterima deh. Kamu tahu kan prestasi kamu.
Di tempat kerjaan kayak gimana.
Itu kan Riri sama Tante Sinta.